Seret dia ke alun-alun.
Ampun Gusti Prabu.
Hamba hanya ingin mengingatkan.
Apabila itu terjadi, hubungan baik Pajajaran dengan Kuningan bisa terganggu.
Siapa kau berani mengatur?
Bahkan jika penguasa Kuningan berada di sini.
Aku tidak pernah menganggapmu sebagai seorang raja.
Bertobatlah sebelum Allah memberi kutukan.
Bagi Pajajaran dan kau.
Sungguh lancang kau rupanya.
Aku yakin anak itu pasti belum jauh dari sini.
Aku akan menerawangnya.
Nyai tidak perlu menerawang.
Aku ada di sini.
Hamba hanya ingin mengingatkan, apabila itu terjadi, hubungan baik Pajajaran dengan Kuningan bisa terganggu.
Siapa kau berani mengaturku? Apa peduliku? Bahkan jika penguasa Kuningan berada di sini.
Akan kusuruh dia tunduk kepadaku.
Dan bersujud di hadapan kakiku.
Kami mohon Gusti Prabu demi kedamaian Pajajaran.
Sangat lancang kau rupanya.
Siapa lagi yang berani melawan?
Apa? Putraku Ananda Prabu Surawisesa ingin menggantung Raden Arya Kemuning di alun-alun istana.
Apa yang ada di pikiran putraku?
Apa dia tidak tahu kalau perbuatannya akan merusak hubungan Pajajaran dengan Kuningan?
Ini tidak bisa.
Biarkan.
Bunda, Bunda tidak apa-apa.
Bunda tidak apa-apa, nak.
Putraku, bagaimana dengan Yunda Rara Santang?
Dia juga terkena pukulan perempuan jahat itu.
Dia pasti terluka.
Ibunda sangat mencemaskannya.
Bunda tenang dulu.
Sekarang aku akan mengobati Bunda dulu.
Baru aku akan menolong Yunda Rara.
pukulan perempuan jahat
Terima kasih, putraku.
Jangan lakukan itu, Gusti Prabu.
Ini sangat berbahaya buat Pajajaran.
Tolong dengarkan kami, Gusti Prabu.
Aku tidak akan mengampuninya.
Kecuali dia mau berlutut.
Dan mencium kakiku.
Aku tidak akan mempermalukan namaku.
Juga nama keluargaku.
Menjadi penjilat seperti itu.
Kalau begitu kau siap mati.
Untuk apa aku takut dengan kematian?
Selama aku jalan yang benar.
Bukanlah hal yang mengerikan.
Laksanakan hukum gantung.
Sekarang kau sedang berada dalam kekuasaanku.

Ternyata kau hebat juga.
Kakek tua. Tapi kau belum tahu siapa aku.